Menjelang libur Lebaran, beberapa titik longsor akibat erupsi gunung aktif harus diwaspadai oleh pemudik.
Imbauan ini disampaikan oleh Badan Geologi, Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral.
Kasubdit Gerakan Tanah Wilayah Barat Badan Geologi Kementerian ESDM, Sumaryono mengatakan
Pemudik harus mewaspadai wilayah-wilayah yang dilalui gunung yang masih aktif dan masih erupsi.
Sumaryono menyarankan pemudik tidak menginap di daerah kawah berbahaya karena masih ada semburan gas vulkanik.
Dari 20 gunung yang diwaspadai se-Indonesia, di antaranya Sinabung, Marapi, dan Kerinci untuk Pulau Sumatera.
Serta Gunung Krakatau yang berada di Selat Sunda.
Sementara untuk Pulau Jawa ada Bromo, Gunung Agung, dan Rinjani.
Untuk Sulawesi, Gunung Soputan dan Gunung Karangitan perlu diwaspadai.
Juga Gunung Ibu di Maluku Utara. Meski demikian, untuk penerbangan saat ini disebut masih aman.
Yang penting tidak mendekat.
Ke daerah wilayah yang kita rekomendasikan. Itu bervariasi untuk tiap-tiap gunung ya.
Untuk penerbangan sendiri itu masih aman nggak, Pak?
Penerbangan sejauh ini ya tergantung erupsinya ya, itu untuk saat ini aman, saat ini ya.
Nanti kalau setiap ada erupsi, kami akan keluarkan namanya fauna.
Volcano Observatory Notice for Aviation ini untuk kesiapsiagaan di dunia penerbangan.
Tergantung gunungnya, dia juga tergantung tinggi tinggi ininya, tinggi erupsi yang dikeluarkan oleh gunung itu.